Maka ketika saya beli karya seni di Italia.
2016, tapi karena cepat masuk jadi 2015.
Telah menjadi penjabat Gubernur DKI Jakarta.